Dangdut yang cewek itu, Bos. Dari mana kamu tahu? Nebak aja, Bos. Iya, Bos. Ayo juga nebak aja. Sama, Bos. Saya juga nebak, Bos. Oke. Sekarang kalian
Selidiki siapa penyanyi dangdut itu. Oke? Oh, siap, Bos. Iya, Bos. Oke. Tapi, Bos. Uang ini baru saya kasih.
Jangan-jangan ada di kamar Bibi.
Sumpah enggak, Nya, enggak.
Kangen bener sama abang.
Udah, bubar dah.
Nih. Oh. Iya, Bang, makasih ya.
Kamu memang teman baikku.
Tapi untuk yang satu ini.
Aku lebih percaya sama suamiku.
Dia kan lagi lupa ingatan.
dia jadi berpikir
Jadi bisa aja kan dia iseng atau.
Ya dia juga nggak ingat sama sekali.
Pokoknya aku gak mau.
Rumah tanggaku hancur berantakan.
Cuman gara-gara foto iseng kayak begini.
Kamu bodoh kalau kamu nggak percaya semua ini.
Aku tegaskan sekali lagi.
Aku lebih percaya sama suamiku.
Skakmat.
Nah, Dev, sini.
Kamu duduk sini.
Ada perempuan yang mau ketemu sama Bapak di luar.
Tidak lama kamu akan percaya kalau Radityo yang sekarang sama kamu bukan suami kamu yang sebenarnya.
Bisa.
Sih nggak usah ganggu, apa nggak ada kerjaan ya?
Hei, kamu gak bisa meninggalkan aku begitu aja.
Kartu mati kamu yang aku pegang.
Mas Ferry tega banget udah nelantarin aku.
Aku hamil, Mas.
Ya sama Mas lah.
Selama ini nggak ada laki-laki kecuali Mas yang dekat dengan aku.
Kita kan baru ketemu.
Saya nggak suka yang gelap-gelap.
Kita kan baru kenal.
Ini foto saat kita bersama.
Malah gue yang kena getahnya.
Mas sekarang mau mungkir.
Mbak, Mbak, Mbak, Mbak, Mbak, Mbak, Mbak, Mbak, Mbak, Mbak, Mbak, lepas. Istighfar. Ya, istighfar, Mbak, tenang aja. Saya tanggung jawab.
Bobo, ya. Mas Radit nggak akan bohong kan? Enggak, saya di sini. Enggak di sini, saya di sini, saya di sini. Udah. Mendingan
Gila lo, kriminal tuh, nggak mau gue. Nggak mau gue. Mat, lu demen banget sih jerumusin Bang Sudirin.
Eh, bang, siapa yang mau ngejerumusin?
Lagian juga kapan lagi kita punya kesempatan jadi orang kaya?
Kapan lagi kita naik mobil kayak beginian?
Kita keburu tua.
Lu juga keburu tua buat jadi penyanyi dangdut.
Siapa yang mau ngeliat orang tua nyanyi-nyanyi dangdut?
Berarti gue masih bayar utang 50 miliar.
Terus gue nikah sama cewek itu.
Abang pengen ngawinin cewek?
Kagak boleh, Bang.
Bunuh diri aja.
Duh, jangan, jangan, jangan, jangan, jangan.
Jangan bunuh diri.
Lagian abang kagak cinta sama cewek.
Abang cuma cinta sama Siti Manis.
Aduh. Ah, tapi abang pengen ngawinin cewek kan?
Ah, pusing malah gue.
Pokoknya aku minta bagian aku ya.
Sebagian uang ini akan jadi milik kamu.
Jika kamu berhasil menikahi Poppy,
Aku minta sebagian hartanya Poppy.
Radityo punya banyak rumah di Jakarta.
Tapi ada satu hal yang kamu harus lakukan.
Kamu sama siapa?
Kok tumben pulangnya siang?
Kok gitu sih?
Kamu lagi nunggu laki-laki hidung belang itu ya?
Kok jahat banget sih ngomongnya?